Anda masih di CNN Indonesia Tech News, pelaku usaha kecil menengah atau UKM di Lombok mengalami keterpurukan akibat gempa di tahun 2018 silam.
Beberapa dari mereka yang bergantung hidup dari pendapatan UKM mencoba untuk bangkit dengan bantuan promosi gratis di mesin pencari Google.
Bagaimana kisah mereka dan kiat apa yang diterapkan dalam mengelola manajemen melek digital?
Kami hadirkan informasinya akan sekaligus menutup CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di laman cnnindonesia.com dan channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget. Saya Aldi Hawari pamit undur diri. Jangan pernah berhenti untuk berinovasi. Gempa yang mengguncang Lombok pada Juli 2018 membuat sektor pariwisata terpuruk. Minimnya jumlah turis asing ataupun lokal pasca gempa ikut berdampak pada pelaku UKM. Potret penurunan pendapatan UKM Lombok ini dikatakan oleh Lalu Saswadi, Kepala Dinas Koperasi dan UKM Nusa Tenggara Barat. Namun pertumbuhan positif mulai dirasakan sejak awal 2019 karena bantuan dari sejumlah pihak. Ini adalah salah satu lokasi terdampak gempa Lombok dengan magnitudo 7 yang terjadi pada Juli 2018 lalu. Di Desa Kekait Daya.